Kita beralih ke informasi lainnya, ada aksi dua pria yang mengaku debt collector di kawasan Cakung, Jakarta Timur dan menjadi viral di media sosial.
Setelah berupaya menarik paksa sepeda motor milik pengendara yang melintas dengan alasan menunggak cicilan.
Sementara itu korban menolak lantaran merasa motor miliknya sudah lunas dan memiliki bukti.
Jadi kita nih, motor lunas, BPKB ada, tiba-tiba diberhenti.
Apa kau mukul-mukul kau? Kau mukul-mukul kenapa?
Ampun. Hah? Kau jangan mukul-mukul.
Inilah video yang merekam aksi dua pria yang mengaku debt collector di Jalan Raya Bekasi Timur, Cakung, Jakarta Timur.
Mereka tampak hendak menarik paksa sepeda motor milik korban dengan alasan menunggak cicilan.
Bahkan pelaku memukul korban beberapa kali dengan menggunakan helm.
Kejadian itu berawal saat korban yang sedang berkendara tiba-tiba dihentikan oleh pelaku.
Korban yang menolak memberikan kendaraannya akhirnya terlibat cekcok dengan kedua pelaku.
Korban menyebut pembayaran sepeda motor itu telah lunas beberapa waktu yang lalu dan memiliki bukti lengkap serta BPKB.
Setelah itu pelaku langsung pergi meninggalkan korban dan kepolisian sektor Cakung kini telah mengantongi identitas atau ciri-ciri pelaku dan sedang mengejar keduanya.
Bahwa motor yang dia miliki tidak terkait dengan proses kredit, ditunjukkan dengan adanya BPKB atau bukti kepemilikan.
Di situlah terjadi cekcok, ya, video yang viral. Dan kami dari Polsek Cakung setelah menerima laporan, korban pun juga langsung membuat laporan di Polsek Cakung.
Kami langsung menindaklanjuti.
Pertama, kami langsung mengejar pelaku sesuai dengan ciri-ciri dari video yang viral tersebut.